Nah, ini buat saya kan?
Beliin gua lampu bohlam.
Ini kue pesanan dari Mae.
Oh, udah jadi?
Emang po pesennya apaan?
Ini punya siapa?
Bentar ya, Pok.
Gergaji gak punya.
Buat motong kayu, Pak Haji.
Kalau golok gua ada.
Kalau palu punya?
Lalu bu ada.
Lo mau gue ambilin sekarang?
Selesai makan juga gak apa-apa kok, Pak Haji.
Gua makannya masih lama.
Ya Allah. Makasih ya, Pak.
Yuk.
eh lo ngajak ribut gua
Kalau mau minjem gergaji.
Mak mau pakai nanti ke pengajian.
Kalian.
Biar orang-orang pada ngiri.
Ih, kan gak boleh pamer, Mak.
Ih, siapa yang pamer?
Orang mah cuma mau pakai doang ke pengajian.
Biar orang-orang pada lihat.
Biar orang-orang pada pengen.
Itu namanya pamer, Mak.
So tau lo.
Tukang ojek.
Kalau Babe ketabrak gimana coba?
Bukan gitu, badan lu yang mundur.
Nih, bawa lu.
Be mau ke mana?
Lu jangan banyak nanya.
Dapat, Pak Haji.
Ini diapain ya, Pak Haji?
Iya, dikerjain.
Kalau lu liatin doang, mana bisa jadi.
Eh, Babe.
Iya. Lampu kamar mandi lo masih mati ya?
Ya udah, gua udah nyuruh si Purnomo buat beli bohlam.
Tunggu aja ya.
Ya udah makasih, Be. Duduk dulu.
Kalau nganter dilihat dulu dong, Bang.
Jangan dititipin ke anak kecil dong.
Kalau dikasih tahu, jawab aja.
Jangan diem aja dong.
Tadi kata Mpok suruh diem.
Yan, ojek udah nganterin kue.
Lo udah mau pulang?
Yaudah deh, makasih banyak ya.
Nih Be, bolamnya 45 watt.
Ya, makasih ya.
Lu jangan pergi dulu.
Kenapa lagi, Be?
Ngapa kagak lu aja pasangin di kamar mandi?
Kenapa nggak Babe aja yang masangin?
Ya udah, kita pasangin.
Udah dicoba. Ya.
Tukang kacamata yang penipu.
Mak mau laporin polisi aja.
Kalau perlu taruh surat membaca.
Bener, Bu, ini yang kue basah.
Kurang nggak isinya?
Tahu dari mana?
Saya tanyain sama orangnya, "Bu,
Ini kue udah ada yang dimakan apa belum?
Terus dia bilang apa?
Ya udah, bagus dah, makasih ya.
Itu upah lu.
Beliin gua bohlam.
Ini ongkos ojeknya.
Mau dibeliin apa lagi?
Gue mau di sini.
Gak usah, Bang.
Lagi ngirit lo ya?
Lah kok nggak makan siang di rumah?
Mau dibawa pulang buat makan di rumah.
Emang di rumah lo kagak masak?
Mama kan belum pulang.
Kenapa nggak bapak lu suruh masak?
Besoknya Bobby nggak masuk.